Sebuah pesawat Boeing 738 mengalami kecelakaan ketika mendarat di Bandara Rostov-on-Don di selatan Rusia.
Dilansir CNN.com dari kantor berita Rusia, TASS, semua penumpang dan kru yang ada di dalam pesawat tewas.
Maskapai Fly Dubai dengan nomor penerbangan 981 itu terbang dari Dubai ke Rostov-on-Don dengan 55 penumpang dan kru.
Kantor berita Sputnik News melaporkan bahwa bandara tersebut akan ditutup hingga pukul 6 pagi waktu setempat. Dan kini kita telah terhubung dengan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi. Selamat siang, Ibu Retno. Selamat pagi, Ibu Retno. Apakah sudah ada update terkini dari pesawat yang jatuh di Rusia tersebut dan apakah langkah Kementerian Luar Negeri Indonesia untuk menanggapi apakah ada WNI yang ada di dalam pesawat?
Tersebut, Ibu? Terima kasih. Jadi sejak kita menerima informasi adanya kecelakaan, Kementerian Luar Negeri dan saya sendiri juga sudah melakukan komunikasi baik dengan KBRI kita di Moskow maupun dengan Konsulat Jenderal kita di Dubai.
Dari Moskow kita mendapatkan laporan bahwa KBRI Moskow telah melakukan kontak dan koordinasi dengan Emercon, dengan Kementerian Emergensi Rusia.
Yang mereka meminta waktu 1 jam lagi untuk dapat memberikan informasi mengenai masalah detail penumpang. Sementara itu KBRI Moskow juga sudah menghubungi
Kementerian Luar Negeri Rusia, dan kita juga mendapatkan informasi yang sama bahwa pada saat ini informasi detail mengenai penumpang belum dapat diperoleh. Sehingga dengan demikian kita akan pantau terus dan dalam waktu 1 atau 2 jam insya Allah kita sudah akan mendapatkan informasi dari mereka. Sementara itu dari konsulat jenderal kita di Dubai.
Kita juga sudah menghubungi konjennya dan sekarang sedang bergerak.
Dapat saya sampaikan bahwa nomor Kementerian Emergency adalah 8499 216 9999.
sementara krisis yang berada di kementerian luar negeri rusia adalah delapan empat ratus sembilan puluh sembilan dua ratus empat puluh empat satu ratus sembilan puluh tujuh
Ibu, apabila memang nanti ternyata ada WNI yang ada di dalam pesawat tersebut, apakah langkah yang biasa selanjutnya dilakukan oleh Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia, Ibu?
Kita sudah memiliki sistem yang established.
Establish system di mana kemudian apabila memang ada korban dari warga negara Indonesia, maka sistem yang ada, prosedur yang ada tentunya kita akan tempuh.
Tetapi sekali lagi nanti dalam waktu 1-2 jam baru kita akan memperoleh informasi dari Moskow ataupun mungkin kita dapat informasi lebih dahulu mudah-mudahan dari Fly Dubai.
Baik, Ibu. Terima kasih Menteri Luar Negeri Retno Marsudi atas laporan, atas informasi Anda.